kedepannya itu yang pertama itu siswa bisa mempelajari sih
Pertama itu siswa bisa mempelajari sih, mempelajari soal-soal ujian yang akan ditempuh di semester 2 nanti.
Menanggapi tryout online ini, siswa pun memberikan respon secara positif.
Lebih baik online sih, lebih efektif juga soalnya.
Karena kita bisa ngerjain di mana aja. Kalau kertas kan kalau lebih susah.
Jadi enakan di mana-mana enakan online sih.
Terbantu sih, tapi nilai ya anjlok.
Pelaksanaan tryout online ini menggambarkan kemudahan.
Akses dalam membuka dunia.
Sehingga diharapkan dapat membantu memajukan pendidikan dalam negeri.
Julia Ariaji, Daud Thompson, Jakarta.